Sehingga ada askar.
Polisi datang ke sini.
Tadi anak saya ini tiba-tiba menyalakan sirine.
Sabar ngapa, Mak?
Tapi kan emak juga manusia biasa, Poy.
Sabar ada batasnya.
Kadang-kadang emak juga lelah.
Apoy belum bisa balik.
Jainalnya belum dateng, Mak.
Udah gini aja, Mak.
Mak banyakin doa ya.
Doain si Tommy biar usahanya cakep.
Kalau Tommy usaha cakep.
Mi.
Lah, mengapa ya?
jadi aku keras gue
aku udah keras
aku udah keras
Jadi.
aku udah keras
aku udah keras
Gue.
Ah,
aku udah keras
Udah kenceng nih kipasnya.
Siapa santri yang suka sarung?
Yang suka lari kabur.
Kalau minggu ini.
Tidak ada udah Ustadz.
Ana berhasil mendidik para santri.
Dan keberhasilan itu.
Semua berkat ana.
Dengar suara begitu-gituan Bang Ustaz.
Apa lagi yang si Funky dan cecunguk-cecunguknya lakukan?
Sehingga ada askar.
Polisi datang ke sini.
Tiba-tiba menyalakan sirine.
Saya ingin ketemu dengan Umi Aida.
Saya turut berbelasungkawa atas meninggalnya almarhum Yomi.
Bagi saya Pak Imron itu adalah sahabat yang baik.
Terima kasih, Pak.
terima kasih ya
Umi.
Rimba.
Oh.
terima kasih ya
Umi.
oh senang ya tanda
Tempat ini bakalan asik nih, Umi.
Ya, tapi kamu mesti ingat.
Jangan sampai bikin rusuh ya, Rimba.
Lagian, ntar kan ada om-om ini.
Nanti kamu bisa belajar dari mereka.
Umi sengaja ajak kamu Faang ke sini.
Bukan begitu kan, Nafaang?
Kamu istirahat aja dulu.
Umur kita juga nggak jauh.
Kepala ana rasanya mau pecah.
Sudah ada empat berandalan.
Ditambah lagi satu.
Ini. Astagfirullahaladzim.
Bang Ustadz, udah gak apa-apa, Bang Ustadz.
Antum tadi tidak syuf.
Antum tidak lihat.
Tadi cara dia memandang Fatin calon bidadari surga ana.
Antum lagi tambah-tambahin.
Tidak apa-apa, tidak apa-apa.
Bang Ustadz, kan yang disuruh ngurus pesantren si Fengki sama si soib-soibnya ya kan?
Udah kita tinggal tontonin tuh si Pengki CS bisa gak tuh ngurus si Rimba.
Si anak bagajulan itu.
Harapan satu-satunya adalah.
Antum kali ini betul.
Kita hanya perlu menjadi.
Ada di pihaknya Rimba.
Itu bocah santri ngapa ya?
Gue bingung. Pertanyaannya susah-susah bet.
Dia pada nggaras apaan sih?
Dah bocah-bocah ya.
Gue juga bingung.
Pertanyaan santri susah-susah semua.
Kagak ada lagi.
Empat buku Ustadz Sepuh semuanya kagak ada.
Gue juga jadi mikir lagi.
Kenapa hidup gue selalu sengsara ya?
Padahal gue udah cukup sabar.
Kurang sabar apa gue ngadepin tuh perempuan.
Yang setelah Maret.
Jangan sebutin nama.
Tetep aja ujung-ujungnya sengsara gua.
Susah bisa diatur lah ya Allah.
Tapi jiga ngaca eh.
Kita juga dulu kayak gitu kali ya.
Ah, tapi ini lebih parah nih, mah.
Lebih parah ini mah.